Di sisi lain, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku siap.
Bila dipanggil menjadi saksi di Mahkamah Konstitusi.
Menurut Gibran, semua sudah ada aturan dan mekanisme, termasuk sidang di Mahkamah Konstitusi.
Sidang perselisihan hasil Pilpres 2024 akan berlanjut pada Kamis 28 Maret dengan agenda mendengarkan jawaban dari KPU serta kubu Prabowo Gibran dan Bawaslu atas gugatan yang dilayangkan Anies Muhaimin.
Yang hanya diikuti pasangan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Paling lambat 26 Juni mendatang.
Mendiskualifikasi Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selaku pasangan calon peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Dalam keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor.
Tentang penetapan pasangan calon peserta pemilihan umum presiden.
Tahun 2024 tertanggal 13 November 2024.
Kepada Komisi Pemilihan Umum untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Untuk pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Antara Haji Anies Rashid Baswedan dan Dr. Haji Muhaimin Iskandar.
Dan Haji Ganjar Pranowo dan Prof. Dr. Haji Mahfud MD.
Selaku pasangan calon nomor urut 3 di seluruh tempat pemungutan suara di seluruh Indonesia selambat-lambatnya pada tanggal 26 Juni 2024. Dari gugatan.
Yang diajukan, calon wakil presiden Mahfud MD berharap Hakim MK dapat bekerja secara independen dalam memutus perkara sengketa hasil Pilpres. Di banyak negara, MK bisa membatalkan hasil pemilu. Beberapa negara membatalkan hasil.